Penemuan jasad siswi SMP Negeri 6 di dalam gorong-gorong di depan gerbang sekolahnya Senin sore.
Mengejutkan warga Cilembang, Kecamatan Cihideng, Kota Tasikmalaya.
Tim Inafis Polres Tasikmalaya Kota harus membongkar aspal penutup bagian atas gorong-gorong.
Untuk mengevakuasi jasad korban.
Korban berada di saluran drainase dengan posisi lutut dan kepala sejajar hingga sulit dijangkau.
Saat ditemukan, korban Desi Sulistina, siswi kelas 7 SMP Negeri 6 Tasikmalaya,
Masih berseragam lengkap dengan tas sekolah yang berada di sampingnya.
Penemuan jasad ini berawal dari mampetnya saluran air dan terciumnya bau busuk dari dalam gorong-gorong.
Warga mengira ada hewan mati yang tersangkut.
Setelah berhasil dievakuasi, korban dibawa ke kamar mayat RSUD.
Kota Tasikmalaya untuk divisum.
Satu sudah kita evakuasi dan bawa ke RSUD.
Dari identitas yang ada, betul, yang bersangkutan siswi SMP 6.
Untuk saat ini kami belum bisa menyimpulkan, nanti kita akan memohonkan.
Orang tua korban tidak menyangka anaknya yang tengah dicari karena hilang selama 4 hari.
Ditemukan tewas mengenaskan di gorong-gorong.
Tapi nggak ada kabar.
Kalau berangkat jalan kaki sendiri atau sama teman?
Nggak ada dapat info ada orang yang lihat gimana?
Tim forensik Polres Tasikmalaya masih akan melakukan otopsi.
Guna memastikan penyebab pasti tewasnya siswi SMP tersebut.
Zaman.